Lantas seperti apa tren ataupun juga perkembangan uang elektronik?
Ataupun yang lebih dikenal dengan e-money di Indonesia.
Berikut saya hadirkan datanya untuk Anda, kita lihat bersama.
Ini adalah tren jumlah e-money pada bulan April 2017.
Ini mencapai 57,8 juta pengguna e-money dan memang ini trennya terus naik.
Dari Januari hingga April saja sudah ada kenaikan sekitar 5 juta pengguna e-money.
Selanjutnya kita lihat, ini adalah data dari Bank Indonesia.
Tren volume transaksi e-money 2017, kita lihat transaksinya pada bulan Maret sangat besar.
Sekitar 62 ataupun hampir 63 juta transaksi, tapi agak menurun ya pada April.
Hanya sekitar 55,6 juta kali transaksi. Jadi April sedikit mengalami penurunan.
Dan untuk Ramadan dan Lebaran pasti juga akan tinggi tampaknya.
Selanjutnya kita lihat bagaimana dengan slide mengenai jumlah nominal transaksi e-money 2017.
Kita lihat pada Februari mencapai puncak sekitar 812,3.
Miliar rupiah dan sedikit menurun pada April 633,56 miliar rupiah.
Jadi sangat besar pengguna e-money.